Sementara itu, sore tadi calon Presiden Prabowo Subianto dan cawapresnya Sandiaga Uno berkunjung ke kantor PBNU di Jakarta.
Kedatangan keduanya dinyatakan dalam rangka silaturahmi.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di gedung PBNU Jakarta.
Selamat sore Sisi, apa sebenarnya tujuan Prabowo dan Sandi datang ke kantor PBNU hari ini?
Apakah benar hanya sekedar silaturahmi? Silakan, Sisi. Ya, selamat sore Anissa. Kunjungan dari bakal calon presiden dan juga bakal calon wakil presiden Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno ke kantor PBNU ini merupakan bagian lanjutan dari
Kalau kita lihat kunjungan ini sendiri memang sudah terlihat sejak kemarin malam, Prabowo dan Sandiaga menyambangi kediaman rumah dinas Wakil Presiden Republik Indonesia Yusuf Kalla, lalu setelah itu ke kantor PBNU, dan selanjutnya setelah agenda 17 Agustus sendiri.
Prabowo mengatakan dia sendiri hendak melakukan pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Prabowo mengatakan pertemuan kali ini memang sedianya membahas isu yang sangat luas sekali.
Tidak hanya mengenai politik ataupun Pilpres 2019 mendatang.
Tapi bahasannya mengenai tawaran atau program apa saja yang diberikan oleh Prabowo dan Sandi.
Agar kemudian mereka bertarung dalam pilpres tersebut dan masuk ke dalam kemudian visi misi yang diberikan oleh PBNU.
PBNU mengatakan kendati memang ada beberapa kedekatan.
khususnya dengan pembangunan pertama
Ataupun beberapa kali beberapa tokoh dari NU sendiri mengatakan bahwa mereka mendukung Presiden Joko Widodo.
Mereka mengatakan bahwa pertemuan ini bukan berarti bahwa PBNU akan memberikan dukungan kepada salah satu paslon.
Karena mereka mengatakan yang memberikan dukungan tersebut adalah warga NU dan bukan atas nama PBNU.
Adapun pertemuan ini sendiri memang berlangsung selama sekitar 1 jam.
Dan kalau kita lihat sendiri, adanya kedatangan Prabowo ini bukanlah kali pertama.
Sebelum Prabowo sendiri memilih Sandi sebagai calon wakil presidennya.
Tepatnya tanggal 16.
Bulan Juli lalu, Prabowo sendiri sempat menghampiri kantor ini, kantor PBNU.
Dan bertemu dengan Said Akil juga.
Dan dalam pertemuan tersebut memang ada perbincangan dan pembahasan yang sangat luas.
Khususnya tentang isu-isu di republik ini.
Dan juga Prabowo sempat memberikan buku mengenai buku tulisannya sendiri.
Ini Paradoks Indonesia.
Prabowo mengatakan bahwa sebenarnya pertemuan ini kurang lebih hampir sama.
Dengan pertemuan yang sudah dijalin sebelumnya.
Berupa silaturahmi agar kemudian nanti Pilpres 2019 ini berlangsung secara sesuai dengan demokrasi.
Dan juga tidak diwarnai dengan keributan-keributan.
Khususnya antar pendukung dari Jokowi Ma'ruf ataupun Prabowo Sandiaga.
Nah, oleh karena itu pertemuan dilanjutkan.
Nah, safari politik ini sendiri tidak akan berhenti di kantor PBNU ini sendiri.
Selanjutnya, Prabowo sendiri masih merancang pertemuan untuk bertemu dengan Presiden Jokowi.
Agar kemudian membahas agar terciptanya kesejukan dalam Pilpres 2019 ini.
Hingga saat ini memang kami masih menunggu kehadiran dari calon wakil presiden Sandiaga Uno.
Yang masih juga berbincang di dalam.
Tapi yang pasti tadi pertemuan tadi tidak ada pertemuan empat mata.
Dalam level dari Said Akil ataupun Prabowo Subianto.
Pertemuan ini dibuka kepada petinggi PBNU.
Dan kehadiran Prabowo sendiri selain didampingi oleh Sandiaga Uno,
Juga didampingi oleh Sekjen dari Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Pertemuan berlangsung selama 1 jam.
Dan sejauh ini juga memang kita masih menunggu safari politik seperti apa yang akan dilanjutkan oleh Prabowo dan Sandi.
Khususnya menanti dalam masa kampanye yang akan dimulai bulan September mendatang.
Baik, kita akan tunggu bersama terus.
Perkembangannya. Terima kasih Nur Aspasya atas laporan langsung Anda dari
Gedung PBNU Jakarta.